Ya, nampaknya ini tiga pasangan Cagup dan Cawagup telah memantapkan diri untuk berlaga untuk memperebutkan kursi DKI 1 pada Pilkada 2017.
Ya, dan lalu lantas bagaimana rekam jejak ketiga calon pemimpin ibu kota tersebut? Kita simak informasinya berikut ini. Basuki Tjahaja Purnama alias Ahok akan bersanding dengan Djarot Saiful Hidayat. Keduanya diusung oleh empat partai, yakni PDIP,
Dari teman Ahok. Namun makin mendekat dengan hari pendaftaran, Ahok menegaskan untuk maju dengan dukungan partai politik. Akhirnya Pak Ahok tahu juga dalam.
Sejak mundur dari Partai Gerindra, Ahok tak lagi terdaftar sebagai anggota partai mana pun.
Partai Nasdem, Hanura, dan Golkar menyambut baik langkah Ahok.
Tiga partai ini setuju mengusung Ahok untuk maju.
Hingga akhirnya partai yang memiliki suara terbanyak di peta partai politik DKI Jakarta PDIP ikut mendukung Ahok.
Pada 20 September lalu, Megawati Soekarno Putri sebagai Ketua Umum PDIP memilih Ahok Jarot sebagai Cagup dan Cawagup DKI Jakarta.
Sangat berharap di dalam pemilihan ini yang dipertandingkan adalah program, yang dikritik adalah program kami.
Yang diperlombakan program, bukan membicarakan suku, agama, ras kami.
Saya yakin Bung Karno waktu melahirkan Pancasila dengan sangat baik memahami arti dari hablum min Allah dan hablum minannas.
Agus Harimurti Yudhoyono, putra sulung mantan Presiden SBY, akan bersanding dengan Silviana Murni.
Nama kejutan dalam peta perebutan DKI 1 ini lahir pada Kamis 22 September.
Setelah poros Cikeas yang terdiri dari Partai Demokrat, PKB, P3, dan PAN melakukan rapat di kediaman SBY di Cikeas, Jawa Barat.
Sesuai dengan Undang-Undang Nomor 10 Tahun 2016 tentang Pilkada yang mengharuskan PNS dan TNI aktif untuk mengundurkan diri.
Agus Harimurti yang merupakan seorang mayor TNI AD mengajukan pengunduran dirinya.
Surat pengajuan pengunduran diri tersebut telah diterima oleh Kepala Staf TNI Angkatan Darat Jenderal TNI Mulyono pada Jumat pagi 23 September.
Setali tiga uang dengan Agus, Silviana Murni juga telah mengajukan pengunduran dirinya ke calon gubernur petahana Ahok.
Silviana merupakan Deputi Gubernur Bidang Kebudayaan dan Pariwisata Pemprov DKI Jakarta.
Saya siap untuk melakukan pengabdian yang.
Itu di dunia politik dan pemerintahan.
Anies Baswedan dan Sandiaga Uno merupakan pasangan terakhir yang mendaftar ke KPUD DKI Jakarta.
Anies dan Sandiaga merupakan cagup dan cawagup yang diusung oleh Poros Kertanegara.
Yakni Gerindra dan PKS.
Nama Anies sebagai Gubernur DKI Jakarta muncul tepat sehari sebelum nama pasangan ini diumumkan.
Anies merupakan mantan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan pada pemerintahan Jokowi JK.
Namun, posisi Anies sebagai menteri digantikan oleh Muhajir Effendi.
Setelah Anies menjadi salah satu menteri yang di-reshuffle pada Juli 2016.
Mantan Rektor Universitas Paramadina periode 2007-2014 ini.
Pernah menjadi anggota tim 8 KPK dan Ketua Komite Etik KPK pada 2013.
Pasangan Anies Sandiaga Uno merupakan anggota Dewan Pembina Partai yang dilantik pada 28 April 2016.
Namun, Sandiaga Uno lebih dikenal sebagai seorang pebisnis.
Tadi pagi saya mengadakan pertemuan dengan Mas Anies Baswedan.
Dan kami sepakat bahwa kita bersama-sama komitmen untuk membangun Jakarta dan memenangkan Jakarta.
Dengan demikian, maka perburuan DKI 1 resmi diikuti oleh tiga calon.
Dan semua pasangan calon berasal dari koalisi partai.